Minibus pribadi yang disulap menjadi ambulans Sabtu siang ditangkap petugas kepolisian Resort Bogor, Jawa Barat.
Sebelumnya ambulans bodong ini melaju kencang dan melawan arah.
Petugas yang melihat ambulans tersendat di jalur pemeriksaan ganjil genap sempat menghampiri untuk membantu.
Namun ketika diperiksa, mobil tidak membawa pasien dan pengemudinya hanya bercelana pendek.
Seorang wanita juga duduk di sebelah pengemudi.
Kurang paham ya, karena kebetulan memang saya hanya bawa saja. Gitu. Jadi memang.
Mobil ini kan memang ada bosnya.
Berarti ini boleh dijelasin Mas, supir ambulans swasta kah atau seperti apa?
Saat diperiksa, di dalam minibus yang dilengkapi rotator dan strobo hanya terdapat sejumlah vitamin dan minim perlengkapan medis.
Pada kasur pasien juga terdapat speaker.
Tadi memang ada ambulan, memang itu tanda sirine kosong.
Namun itu kan kalau misal.
Kan sesuai dengan pasal 135 Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 itu.
Kendaraan yang mendapatkan prioritas salah satunya memang ambulan yang membawa pasien sakit.
Selain memberikan sanksi tilang, petugas juga langsung mencopot seluruh atribut ambulans palsu ini.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.